Coba nanti aku tanyain sama temenku ya.
Iya, makasih ya, Siti.
Mendingan kamu ajak Siva jalan-jalan pakai motor keliling deket sini aja.
Pasti dia senang.
Iya, aku ajak jalan-jalan Syifa dulu ya.
Mama, mama, aku mau balon.
Kamu mau balon?
Aku harus ambil HP Radit sekarang.
Berani-beraninya kamu pegang handphone aku.
Mau nyari sesuatu?
Gak akan pernah dapet di handphone aku.
Jangan pernah kamu sentuh apalagi membuka handphone aku.
kamu lebih dapat ngebet peliak
Udah.
Tia, nggak usah nangis.
Mama paham kok, Mama ngerti.
Ya. Iya, Ma.
Afif.
dan itu siap siap
Apa sih?
Mama. Aku juga baru pulang.
Udah marah-marah. Bagaimana Mama gak marah sama kamu? Kamu pergi terus, lupa di rumah nih ada.
Istri sama anak kamu. Kasihan lihat nih Cynthia. Ngerawat Vicky sendirian sampai capek. Vicky.
Nangis, Cynthia nggak bangun karena lelah ngurusin anak sendirian. Harusnya berbagi dong. Gimana?
Sih kamu nih? Alah, apaan sih mama ini? Lagian Cynthianya aja yang cengeng, baru ngurus anak satu.
Yang lain itu anaknya banyak, diurus sendiri, nggak ngeluh lagi. Ini pakai ngeluh lagi. Apaan sih?
Cengeng. Bukan itu poinnya ya. Ma, aku tuh udah sering banget ngomong sama Afif. Cuma tanggapannya
Afif selalu aja kayak gitu. Dia tuh lebih utamain Bella dan Syifa. Dia tuh gak pernah nganggap aku dan
Vicky, Ma. Selalu aja kayak gitu, Afif. Kamu tuh keterlaluan, tau gak? Udah.
Apa-apaan sih pakai ngadu lagi? Enek tau gak sih dengernya? Afif, kalau memang kamu nggak mau.
Ngurusin istri dan anak kamu. Udah, biar aja. Habisin aja waktu kamu untuk ngurusin Bella dan
Anaknya gak jelas.
Itu. Mama nggak masalah. Biar Vicky mama yang ngurus. Karena mama neneknya.
Keterlaluan banget sih kamu nih. Ayo.
Walaupun tes DNA itu tidak membuktikan bahwa Syifa adalah anak aku. Tapi di dalam
Aku selalu yakin bahwa Syifa itu adalah anak aku dan aku ayahnya.
Capek sekali hari pertama kerja.
Siapa di antara kalian yang berani mencuri frame keluarga saya?
Mungkin barang yang sedang dicari Pak Afif itu terjatuh.
Yang aku ingat aku nggak pernah menjatuhkan frame itu.
Kamu kenapa kayak gitu?
Apa yang kamu lakuin ini bukan karena kamu cinta sama aku.
Tapi karena rasa bersalah.
Bella, kamu di mana, Nak?
Bella, kamu di mana, Nak?
ya allah bella
Kenapa kamu tidur di situ?
Kasihan sekali kamu.
Hidup kamu begitu berat.
Begitu menderita.
Ada di mana sih?
Kasiannya Bella dan Bu Saira.
Hidup mereka penuh penderitaan.
Bella juga sampai harus kerja keras.
Untuk menghidupi ibu dan anaknya.
setiap hari kita berdua berada di rumah bel
mereka selalu berada di rumah bel
dia juga selalu menunggu
dia juga menunggu
Aku.
dia juga menunggu
dia juga menunggu
Bu saya.
jadi kita tidak akan berhubung dengan bel

Aku baru terima gaji pertama aku akhir minggu ini.
Siti.
Apa kamu tahu informasi soal kerja sambilan?
Sambil nunggu gaji aku turun.
Soalnya seminggu ini kok.
Tapi nanti kamu capek loh, Bel.
Aku harus kerja untuk Syifa dan juga Mama.
Allah pasti tahu dan akan ngelindungin aku.
Dia pasti akan kasih pertolongan juga ke aku.
Aku ada kenalan.
Dia kerja di kafe.
Katanya sih mereka lagi butuh tukang cuci piring.
Mungkin bisa kamu kerja di situ untuk sambilan.
Coba nanti aku tanyain sama temenku ya.
Itu pasti Syifa.
Mendingan kamu ajak Siva jalan-jalan.
Pasti dia senang.
Iya, aku ajak jalan-jalan Syifa dulu ya.
Mama, mama, aku mau bolong.
Kamu mau balon?
Ya udah, nanti Mama.
Karena aku lupa hari jadian kita yang jatuh hari.